Yang terjadi malam itu, Mbak? Sia, berani banget Randy nanya kayak gitu. Mana di depan Nino lagi. Percuma kalau kamu nggak percaya.
Sama aku, buat apa kamu nanya-nanya lagi? Aku minta maaf. Aku udah gak percaya dengan kamu. Yang harusnya.
Minta maaf itu aku. Aku salah nggak izin dulu sama kamu.
Tapi yang jelas.
Aku ngelakuin ini semua supaya aku bisa menjaga perasaan kamu aja.
Gak ada yang lain.
Yaudah, kamu pulang hati-hati ya.
Aku juga mau balik kantor ya.
Untung aja Nino percaya.
Kok ini lipstiknya ada dua di tas?
Lihat-lihat dong kalau jalan.
Berarti lipstick gue gak jatuh dong.
Terus kenapa itu ibu-ibu bilangnya kalau ini lipstick gue?
Ya?
saya messenger jadi kreatif lah buat si

lengeng gitu sebenernya

siap deh siap deh

Ini.
Elsa bicara dengan Randy.
Ada apa ya?
Harusnya saya yang nanya itu, Mbak.
Kenapa Mbak bisa nerima lipstick pemberian dari mama saya tadi?
Mbak Elsa begitu yakin?
Kalau lipstick itu milik Mbak.
Bye.
Maaf, tadi lipstiknya jatuh.
Oh, jadi ibu-ibu tadi itu mama kamu?
Ya terus kenapa?
Wajar kalau saya salah karena saya mikirnya itu lipstick saya.
Ya, tapi masalahnya lipstick yang dikasih mama saya tadi.
Adalah lipstick yang ditemukan di rumah almarhum Pak Roy.
Sial, ini jebakan. Gue dijebak.
Berarti Mbak Andin sama Al sengaja ngejebak gue di sini.
Kenapa sampai lipstick kamu ada di tempatnya Roy?
Tenang, gue harus tenang.
Kamu dengar juga?
Randy, tolong jelasin ya.
Ini maksudnya apa?
Maksud kamu apa ngejebak saya?
Dengan jebakan murahan kayak begini.
Mau fitnah saya di depan suami saya?
Justru saya ingin tahu kejelasannya dari Mbak.
Gimana kejadiannya ya?
Lipstick Mbak ada di rumah almarhum Pak Roy.
Sedekat apa hubungan Mbak sama Pak Roy?
Kayaknya itu emang lipstick gue.
Tapi kenapa bisa lipstick gue ada di rumah Roy?
Iya, jangan-jangan jatuh di mobil Roy.
Aduh, tenang Elsa, tenang.
Gak ada yang tahu.
Saya nunggu jawabannya.
Sumpah ini lucu banget sih Randy.
Kamu denger ya.
Lipstick itu mereknya Chanel.
Dan semua orang itu punya, bukan cuma saya.
Itu merek terkenal.
Dan kenapa saya ambil dari mama kamu?
Kalaupun emang bukan punya saya,
Dan denger ya.
Jangan menghubungkan lipstick ini sama Roy.
Gak ada hubungannya, oke?
Tapi ada saksi yang bilang.
Kalau Mbak Elsa keluar dari Cabana Night.
Bareng Pak Roy.
4 tahun yang lalu.
Dan setelah itu.
Apa yang terjadi malam itu, Mbak?
Berani banget Randy nanya kayak gitu.
Mana di depan Nino lagi.
Ini maksudnya apa?
Maksudnya apa kamu fitnah saya di depan suami saya?
Nuduh saya sama Roy itu macem-macem.
Mau kurang ajar kamu sama saya?
Saya bukan nuduh.
Apalagi 4 tahun yang lalu.
Mbak sempat keguguran.
Apa bayi yang dikandung Mbak itu adalah
Kamu denger ya.
Saya nggak ada hubungan apa-apa sama Roy.
Dan saya juga gak pernah hamil anak Roy, ngerti?
buktinya apa mbak